Surat PPATK ke Kementerian Keuangan tertanggal
13 Maret 2000.
Yang berisikan rekap atas
300 surat berisi rekap atas.
300 surat yang pernah dikirimkan PPATK.
Dikirimkan ke PPATK ke mana?
Dikirimkan oleh PPATK, ada yang dikirimkan ke
Beserta hadirin yang kami muliakan. Pertama-tama marilah kita panjatkan.
Puji syukur kehadirat Tuhan beserta.
Hadirin yang kami muliakan, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Tuhan. Ini sampai penuh loh, Pak. Tapi yang absen pertama Pak Benny hadir, Pak Mahfud. Satu orang mau interupsi dua kali. Untuk dibagi interupsinya kepada teman dengan teman-teman berakhir sebelum ba'da maghrib buka puasa. 17.
PPATK ke Kementerian.
Keuangan tertanggal 13 Maret.
Berisikan rekap atas 300 surat.
Berisi rekap atas 300 surat.
Yang pernah dikirimkan PPATK.
Dikirimkan ke PPATK ke mana?
Dikirimkan oleh PPATK.
Ada yang dikirimkan ke APH.
Itu bagian yang oranye.
Surat.
Dikirimkan ke Kementerian Keuangan.
Itu yang 200 surat.
Angkanya kurang lebih ya.
Kenapa angkanya ini secara keseluruhan mirip?
Karena memang kita bekerja dengan data yang sama.
Yaitu 300 surat.
Ini yang saya lingkarin merah di bawah.
Sama-sama 300 surat.
Dan keseluruhan 300 surat itu.
Nilai totalnya berapa?
Sumber datanya sama.
Yaitu rekap surat PPATK.
Cara menyajikannya bisa berbeda.
Tapi kalau dikonsolidasi ya ketemu.